Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati menyampaikan,
Fenomena lanina yang berdampak pada peningkatan curah hujan tinggi di Indonesia.
Diprediksi terjadi dalam rentang bulan November 2021 hingga Februari 2022.
Intensitas peningkatan curah hujan berbeda-beda setiap daerahnya.
Bisa berpotensi meningkat 70% bahkan lebih dari 100%.
Jika dibandingkan tahun lalu, curah hujan berkisar 20 sampai 70%.
Dalam rentang bulan tersebut, intensitas berbeda-beda setiap bulannya di setiap daerah.
Intensitas hujan tinggi pada bulan Desember diprediksi ada di Jawa, Bali,
Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur. Kemudian secara sporadis atau tidak merata di Sumatera.
Namun di sisi lain, di bulan Desember kemungkinan akan terjadi kekeringan.
Akibat intensitas hujan yang berkurang, yaitu di Pulau Kalimantan.
Barat.
Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Dan juga yang kami hormati Bapak Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi.
Di bulan Januari nampaknya meningkat sebagian besar wilayah Indonesia.
Jadi yang kuning-kuning yang minus tadi sudah berkurang.
Tetapi semakin meluas dampak lanina ini.
Tetap di seluruh Jawa, Bali, Nusa Tenggara Barat, dan sebagian Nusa Tenggara Timur.
Sporadis hampir merata di Sumatera dan juga di Kalimantan Selatan, Kalimantan Barat.
Kalimantan Tengah, dan sporadis di Kalimantan Timur.
Di Sulawesi hampir merata, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Sulawesi Tengah.
Sulawesi Utara dan Gorontalo.
Curah hujan meningkat di bagian selatan wilayah Indonesia.
Ini nampaknya semakin berkurang di Februari.
Tapi masih merata dan luas di wilayah Jawa.
Jawa, Bali, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur ini lebih gelap lagi.
Artinya peningkatan.
curah hujan semakin tinggi.
Dan di bulan Januari Februari ini sering terjadi badai tropis.
yang muncul di wilayah Nusa Tenggara Timur.
Lanina dapat berpengaruh pada sektor pertanian, perhubungan, infrastruktur, lingkungan hidup, dan kebencanaan.
Mitigasi dilakukan dengan peringatan dini, menyiapkan sistem informasi agar sampai ke masyarakat.
Guna mengantisipasinya adanya korban.

Kesulitan komunikasi ketika adanya listrik atau sinyal seluler yang terputus.
Dapat diantisipasi dengan memanfaatkan radio komunikasi HT sebagai penyambung informasi antara BMKG daerah dan BPBD daerah.
Kemudian dari BPBD ke masyarakat dapat diteruskan dengan cara tradisional, salah satunya kentongan.
Selain itu, BMKG saat ini juga menyiapkan aplikasi mobile.
yang bisa berbunyi otomatis di hp meskipun hp itu mati apabila diaktifkan dari kabupaten atau kota
Yang bisa berbunyi otomatis di HP meskipun.
Pun HP itu mati apabila diaktifkan dari

Selain itu, mitigasi juga dilakukan bekerja sama dengan PUPR dengan mempersiapkan bendungan di berbagai daerah.
Serta mengaktifkan Satgas Penanggulangan Bencana untuk monitoring infrastruktur.
Kemudian kita melaksanakan standar operasi prosedur.

yang pertama dua ratus lima bendungan dengan volume tampung sebesar empat tujuh miliar meter kubik
yang pertama dua ratus lima bendungan dengan volume tampung sebesar empat tujuh miliar meter kubik
mengosongkan tampungan dan penyambungan
mengosongkan tampungan dan penyambungan
mengosongkan tampungan dan penyambungan
Mengosongkan tampungan dengan membuka seluruh pintu pengeluaran, contohnya di Bendungan Bili-Bili.
Bendungan Batu Tegi, dan Bendungan Jatiluhur.
Kemudian kita juga menyiapkan pengoperasian 192 unit pompa pengendali banjir.
Dengan kapasitas 263 meter kubik per detik. Per detik.
Jadi ada 263 ribu liter per detik.
Kondisi lahan di beberapa daerah yang sudah rusak.
kondisi lahan di beberapa daerah yang sudah rusak
Dapat mengakibatkan banjir bandang atau longsor.
Terkait dampak lanina, BMKG mengimbau masyarakat untuk waspada.
Tidak panik dan justru bisa memanfaatkan dampak lanina ini.
Untuk memaksimalkan embun-embun penampungan air hujan sebagai cadangan saat kekeringan.